Polri Irjen Aan Suhanan mengimbau masyarakat untuk menghindari puncak arus balik yang diprediksi terjadi pada 14 sampai 15 April mendatang.
Kakor Lantas menyebut pemudik bisa memilih pulang lebih cepat atau menunda perjalanan balik hingga memanfaatkan diskon tarif tol dan kebijakan bekerja dari rumah demi mengurai kepadatan arus balik.
Tanggal 14-15, kemungkinan 15. Besok lusa, besok tuh 13, 14 mulai hari Minggu, Minggu dan Senin.
Makanya kemarin Pak Menhub juga menghimbau untuk mudik lebih awal, balik lebih awal mulai hari ini.
Besok jangan nunggu puncak.
Atau kami juga menghimbau mudik menunda balik setelah tanggal.
Tol juga memberi potongan harga di tanggal.
Manfaatkan itu sehingga tidak semua di puncak arus.
Silakan para mungkin kementerian.
Lembaga, swasta yang bisa bekerja melalui rumah, work from home, itu bisa dilaksanakan.